Pasti dia ke tempat Utari.
Ini kamu ya?
Kesannya kan nggak sengaja.
Rencana kamu berdua.
Seperti ini, Ki.
Berpikiran kayak gini.
Tapi tadi aku kayaknya emang benar-benar keterlaluan ya.
Kalau dilihat-lihat, lu itu cantik juga ya.
Kalau aja nggak ada masalah antara bapak kita.
Mungkin gue udah naksir lo.
Tapi salah bapak lu sendiri yang udah menjadikan bapak gua kambing hitam.
Dan harus menanggung dosa atas perbuatan bapak lu.
Eh, awas lu ya.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Non Zaira, gue gak akan ampunin lo.
Lo percuma nonjok gue. Mendingan sekarang kita cari Zaira. Ya kan?
Mas gantengku, Rizky Doer gagah dan perkasa.
Kok nggak ngapelin aku ya?
Aku kan kangen, pengen meluk.
Dia juga pasti kangen deh sama aku.
Apalagi sama bibirku yang memukau.
Aku memang pantas jadi rebutan.
Tapi aku cuma cinta sama Mas gantengku kok.
Siapa yang nyoel pantat gua pakai batu sih?
Gak ada orang.
Bukanya harus sambil merem, biar romantis gitu.
Biar tambah deg-degan.
Aduh, sayangku, romantis banget sih.
Satu, dua, tiga.
Kehilangan seseorang, Prabu Wijaya?
Ini bayaran atas semua kesalahan kamu.
Ini sih surat ancaman nih.
Tapi ancaman apa ya?
Terus apa maksudnya kehilangan seseorang?
Emang siapa yang udah hilang dari rumah ini?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tadi kan Tuan Prabu teriak-teriak tuh.
Tapi.
Kalau Amira yang diculik, kenapa ngancam Tuan?
Apa hubungannya Amira sama Tuan coba?
Jangan-jangan tuh penculik nyangka si Amira anaknya Tuan Prabu.
Ketuker nih, ketuker.
Pasti tuh penculik pengen nyulik Non Zahira atau enggak Non Mesya.
Malah nyasar ke Amira.
Kita dapat surat mengerikannya.
apa maksudnya bi
ada apa sih
Emang siapa yang diculik? Kok sampai kayak begini?
Gimana kalau Zahira, Bi Surti?
Gimana kalau yang diculik ini Zahira?
Non Zaira kan sama Arman ya?
Nyonya tenang aja.
Kalau kata saya sih ya, maksudnya itu Amira deh.
Amira pasti udah diculik.
Soalnya tadi kalau saya nggak salah dengar,
Tuan Prabu teriak-teriak nyariin Amira yang katanya tiba-tiba hilangnya.
Pasti maksudnya Amira.
tidak mungkin ya

Amira tiba-tiba aja hilang begitu aja.
Pasti Amira udah diculiknya.
Eh, tapi kenapa mengancam Tuan Prabu ya?
Apa hubungannya sama Amira?
Kalau mau mengancam Tuan, dendam sama Tuan, kenapa nyulik Amira?
Anehnya, Amira kan bukan siapa-siapanya Tuan.
Ya iyalah aneh, tuan kamu tuh aneh.
Eh, Aini, Mas Prabu itu sekarang tuh aneh.
Bukan yang ngurusin anaknya sendiri, ini malah ngurusin anak orang.
Anaknya Iksan, mantan pacar kamu yang sampai sekarang kamu cintai.
Harusnya ngurusin anak sendiri dong.
Alena, udahlah Kak, jangan kayak gitu.
Mas Prabu itu baik sama Amira karena Mas Prabu emang orangnya baik.
Ini nggak ada hubungannya sama anaknya siapa.
Mending sekarang kita mikir, Kak. Takut ada yang jahat sama Mas Prabu.
Apa benar surat ancaman ini tentang Amira?
Kalau iya, kenapa?
Kesannya Amiralah orang yang penting untuk Mas Prabu.
Siapa ya orang ini?
Bi Surti, Bi Surti tolong hubungin Arman ya, sama Zahira.
Ceritain keadaan ini sama Arman.
ya allah aku dimana sekarang

tidak ada yang tahu
Sekarang.
tidak ada yang tahu
Orang itu?
Kenapa dia
Aku.